Tanah airku, tanah tumpah darah.
Bukan, mereka ini bukan sedang mengikuti upacara bendera.
Namun dua warga ini menyanyikan lagu Indonesia Raya karena mendapat hukuman dari petugas Satpol PP.
Akibat melanggar masa PSBB dan tidak memakai masker.
Selain harus menyanyikan lagu nasional, mereka juga dihukum push up oleh petugas.
Meski menyadari pentingnya penggunaan masker di tengah pandemi COVID-19,
Sejumlah pelanggar mengaku lupa dan terburu-buru ketika ingin keluar rumah. Ya lupa tadinya, nggak bawa.
Razia yang dilakukan pada Rabu sore di kawasan sekitar Pasar Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat ini
Menjaring sejumlah warga yang mengendarai motor tanpa helm dan masker.
Alhasil.
Mereka diminta turun dari motor dan dihukum push up.
Kita hari ini melakukan kembali teguran tertulis dan melakukan teguran bahkan sampai dengan hukuman disiplin.
Supaya mereka nanti setelah diterapkannya Pergub 41 2020 ini, mereka sudah tahu akan sanksi daripada peraturan tersebut.
Penerapan sanksi bagi pelanggar PSBB di DKI Jakarta seharusnya sudah mulai diberlakukan sejak Rabu.
Hal ini mengacu pada Pergub DKI Jakarta nomor 41 tahun 2020.
Menurut Pergub tersebut, berbagai sanksi akan diberlakukan seperti teguran tertulis, kerja sosial, hingga denda sebesar 100 hingga 250 ribu rupiah.
Namun hingga Rabu kemarin sanksi belum juga diterapkan, termasuk di checkpoint Ciledug, Jakarta Selatan.
Petugas hanya memberikan surat teguran bagi pelanggar.
Meski begitu, jumlah pelanggar setiap harinya berkurang.
Perharinya ada sekitar belasan pelanggar.
Mereka adalah pengendara yang tidak memakai masker, pengendara roda 2 yang berboncengan tidak sealamat, dan kapasitas penumpang mobil yang melebihi 50%.
Tim Liputan CNN Indonesia.